Peta persaingan antara kandidat calon presiden dan calon wakil presiden dalam ajang pemilihan presiden 2024 semakin ketat.
Sejumlah lembaga survei mulai melakukan sejumlah simulasi pemasangan calon.
Di tengah ketatnya peta persaingan tersebut muncul simulasi pasangan Ganjar Pranowo Anies Baswedan yang dinilai bisa menjadi pasangan terkuat.
Hal itu disampaikan Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia Jayadi Hanan yang menilai duet Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bakal menjadi pasangan terkuat.
Ganjar dan Anies dinilai sebagai pakem ideologis yang serasi, yakni gabungan antara paham kebangsaan yang diwakili Ganjar dan paham keislaman yang diwakili Anies.
Jayadi menambahkan jika Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh mampu menyatukan Ganjar Anies, maka duet keduanya sulit dikalahkan.
Memadukan nama Ganjar Anies di Pilpres 2024 juga pernah dilakukan lembaga survei Trust Indonesia Research and Consulting di awal tahun 2024.
Hasilnya, simulasi pasangan itu mengalahkan elektabilitas pasangan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Dan Ketua DPR Puan Maharani.
Anies Ganjar memiliki elektabilitas 41%, sementara Prabowo Puan memiliki elektabilitas 33,1%.
Sementara lembaga survei Saiful Muzani Research and Consulting atau SMRC pada April 2022 merilis hasil surveinya berdasarkan elektabilitas perorangan.
Menurut Direktur Eksekutif SMRC Sirajudin Abbas, dalam satu tahun terakhir dukungan pada Ganjar Pranowo dan Anies Baswedan mengalami penguatan.